Jenazah Niwayan Wandani, korban kecelakaan beruntun bus rombongan wisata yang menabrak
Sejumlah kendaraan di Tabanan, Bali, tiba di rumah duka setelah sempat disemayamkan di rumah sakit.
Ibu tiga orang putri ini akan dimakamkan secara tradisi Hindu Bali pada Senin di kuburan desa.
Setempat. Niwayan Wandani menjadi korban kecelakaan saat tengah menyeberang jalan ketika akan
Sembayang. Keluarga telah mengikhlaskan kepergian perempuan berusia 30 tahun ini. Namun pihak keluarga
Juga berharap ada tanggung jawab dari pihak perusahaan bus. Kemarin kan ada baca apa hari.
Raya Kuningan. Mungkin dalam rangka sembahyang karena gitu. Jalan kaki, Pak. Jalan kaki nyebrang, jalan kaki. Saya dari pihak keluarga, saya kepingin sih pihak bus.
Datang ke rumah, yuk kita bicara.
Sementara itu pada Minggu pagi, evakuasi bangkai bus yang alami kecelakaan pada
Sabtu siang di Jalan Denpasar Singaraja, Kabupaten Tabanan berhasil dilakukan.
Proses evakuasi berlangsung sejak dini hari dengan mengerahkan 3 unit mobil.
Derek. Bus pariwisata yang mengangkut rombongan dari salah satu sekolah menengah pertama asal
Surabaya itu diduga mengalami remblong. Akibatnya, bus tak dapat dikendalikan hingga menabrak belasan
Kendaraan dan baru berhenti setelah.
Berguling ke lahan milik warga. Satu orang tewas merupakan pejalan kaki, sementara penumpang.
Bus alami luka-luka.